Kalau sedang liburan, selain jalan-jalan, tentunya kita juga membutuhkan penginapan yang murah namun tetap nyaman.
Salah satu yang bisa menjadi alternatif untuk wisatawan di Kota Bandung adalah hotel kapsul.
Kali ini saya akan mengajak Anda untuk mengunjungi sejumlah hotel kapsul tematik yang ada di Kota Kembang.
Hotel kapsul pertama yang saya kunjungi adalah Hotel Instagramable yang berada di Jalan Abdurrahman Saleh.
Mengusung konsep co-living, hotel 4 lantai ini memiliki 56 tempat tidur.
Memasuki hotel, saya diminta mengganti sepatu dengan alas kaki yang sudah disiapkan.
Setelah check-in, saya mendapatkan kunci akses dan bisa langsung menuju kamar yang berisi beberapa bunk bed atau tempat tidur bertumpuk.
Setiap bed memiliki fasilitas standar seperti loker untuk menyimpan barang, colokan listrik, dan lampu kecil.
Untuk menjaga privasi, setiap bed juga dilengkapi tirai.
Sementara itu, toilet tersedia terpisah dan bisa digunakan bersama-sama.
Di hotel ini juga ada
Ruangan untuk berkumpul yang cukup luas untuk bersosialisasi dengan tamu lain.
Jadi dari semua penjuru dunia itu bisa berkumpul di satu tempat, yaitu di Temu ini.
Jadi bisa saling berkomunikasi, itu entah turis lokal ataupun mancanegara.
Hotel selanjutnya yang saya kunjungi adalah hotel kapsul bernuansa Jepang di Jalan Pendawa.

Hotel, suasana Jepang cukup terasa dari segi interior ruangan dan tambahan ornamen seperti bunga sakura dan penggunaan tatami di ruangan bersama-sama.
Dengan harga terjangkau, hotel kapsul memang menyasar pangsa milenial atau para solo traveler yang ingin menghemat budget liburan.
Kalau plusnya jelas kita tuh ngasih kesempatan buat para traveler yang mau piknik cuman kurang dana.
Supaya mampu untuk nginep.
Di Kota Bandung.
Karena sekarang kita baru awalnya buka di kota Bandung, jadi kita ngasih affordable accommodation.
Terus positifnya lagi buat orang-orang yang kurang piknik tuh, jadi yang tadinya ngebudget nggak masuk-masuk, akhirnya masuk juga.
Berikutnya, saya mengunjungi hotel kapsul bernuansa futuristik di kawasan Dago.
Sejak awal, konsep high technology sudah terasa dengan pengunjung yang harus menggunakan barcode untuk membuka pintu pods atau kamar yang dipesan.
membuka pintu pods atau kamar yang dipesan
Masing-masing hotel kapsul ini menawarkan sensasi yang berbeda.
Di sini lebih memanfaatkan teknologi.
Di mana salah satunya kita bisa mengganti warna lampu melalui aplikasi saja.
Pemanfaatan teknologi memang menjadi jualan utama di hotel ini.
Selain adanya aplikasi,
Fasilitas kamar berteknologi tinggi terlihat dari adanya Bluetooth speaker.
Yang dapat terkoneksi dengan gawai untuk memutar musik.
Universal socket, serta control panel untuk mengatur lampu sesuai dengan mood.
Jadi kalau teknologinya sendiri kita develop sendiri.
PMS-nya sendiri kita develop.
Idenya dari kita sendiri, kita yang kembangin in-house.
Masih menggunakan traditional system ya.
Di mana orang masih harus check in ke meja resepsionis.
Harus register nama mereka baru dapat kartu.
Namanya kita ngelihat kan sekarang semua orang hampir menggunakan smartphone.
Dan kita ngelihat kenapa nggak kita pakai teknologi ini aja.
Integrasikan ke pod, jadi kita nggak usah punya receptionist.
Bagi wisatawan, keberadaan hotel kapsul cukup menarik.
Selain praktis dan murah,
Hotel kapsul menawarkan sensasi yang berbeda dibandingkan hotel konvensional.
Yang pastinya murah. Gimana ya?
Kalau Tokyo Chubo ini ya di tengah kota.
Yang mau kita mau makan ke mana-mana dekat.
Mau ke objek wisata juga dekat.
Lebih simple dan jujur sih lebih murah kalau hotel kapsul.
Terus aku lebih ngerasa lebih aman aja sih.
Bagi Anda yang tertarik menginap di hotel kapsul,
Ada sejumlah hal yang harus diperhatikan.
Dengan luas kamar yang terbatas,
Hotel kapsul tidak terlalu direkomendasikan.
Bagi Anda yang mengidap fobia terhadap ruangan.
Mengingat konsepnya berbagi ruangan,
Ada baiknya Anda tetap menjaga ketenangan.
Dan bertoleransi dengan tamu lain.
Selain itu, Anda harus memperhatikan barang pribadi saat menginap.
Tak lupa siapkan diri untuk bersosialisasi.
Bandung, Jawa Barat.